Kamu itu gak perlu takut.
Semua ini sudah takdir dari Allah.
Asep, keluar kamu Asep!
Kamu jangan berlagak suci untuk menutupi bisnis cabul kamu.
Sama Allah, kamu kenapa? Biarin, Bu, biar Rima mati aja.
Frustasi, Bu.
Rima diputusin Bang Alon.
Aku harus mengakhiri hubungan ini.
Karena aku dijodohin sama orang tuaku.
Dekat.
Ibu.
Usaha saya saat ini sedang maju.
Omset saya mencapai 10 miliar.
Bersyukurlah sama Allah.
Juga dengan nabinya.
Ada infak sebesar
Juta, Yang Mulia.
Sekali lagi saya tidak membutuhkan itu.
Tapi kalau Bapak ikhlas.
Bapak bayar di kasir saja.
Baik, Yang Mulia. Terima kasih.
Saya baru saja menerima wahyu lagi dari Allah.
Kalau ajaran kita.
Kalau kita ini mempunyai banyak keturunan.
Jadi semakin kita
Ajaran kita semakin kuat.
Dan menyebar luas.
Di dalam ajaran saya.
Sebetulnya kalian itu belum menikah.
Walaupun di rumah kalian.
Sudah ada suami.
Atau seorang istri.
Maka dari itu.
Saya sebagai nabi kalian.
Dan disaksikan oleh.
Saya akan menikahkan kalian di sini.
Apa kita tidak perlu mas kawin?
Oh, tidak perlu.
Kalian hanya perlu infak pernikahan.
Dari harta kekayaan kalian.
Tidak ada yang sia-sia.
Berkorban untuk Allah.
Juga dan nabinya.
Pada ke mana sih?
Jangan Rima ikut pengajian.
Di padepokannya si Asep.
Keterlaluan kamu, Atika.
Aku nggak akan biarkan kamu.
Untuk berada di rumah Nabi Cabul ini.
Aku gak mau pulang.
Apa Rima juga di dalam rumah ini?
Rima nggak ada di sini.
Pulang sekarang kita. Ayo pulang.
Kamu harus mengaku, Atika.
Atau kamu akan menjadi kerak neraka.
karena sudah menutupi kebohongan
Demi ajaran sesat itu.
Apa yang harus aku akui?
Aku nggak melakukan apa-apa di sana.
Aku tadi melihat orang-orang keluar.
Bergandengan tangan dengan orang yang bukan muhrimnya.
Ingat Atika, kamu itu istri aku.
Aku lakukan semua ini.
Demi kebaikan hidup kita, Kang.
Kamu sudah menerima uang dari mereka.
Dan kamu harus berzina dengan mereka.
Itu artinya mereka menganggap kamu sebagai pelacur.
Harusnya kita berterima kasih.
Karena dia telah menyelamatkan Rima.
Berarti Rima berada di rumah terkutuk itu.
Aku tidak akan pernah memaafkan pendusta agama itu.
Parkir sini, Pak.
Pak Nasir kenal sama si Asep kan?
Si Asep itu sudah menjadi nabi palsu di desa ini, Pak.
Sampai kapan kita biarkan pendusta agama itu berkeliaran di desa ini?
Dan sampai kapan kita biarkan keluarga kita menjadi pengikut aliran sesat?
Pohon itu sekarang sudah menjadi tempat maksiat.
Tempat pelacuran yang berkedok tempat suci.
Kita memang bukan orang suci.
Tapi kita masih mempunyai iman.
Kita masih percaya ke Gusti Allah.
Tapi kalau bukan kita menghentikan, Pak.
Kita harus kumpulkan orang-orang.
Kita bergerak cepat, Pak.
Maaf yang mulia.
Biar saya saja yang menggantikan anak saya.
Saya tidak berhak menentukan.
Yang berhak menentukan takdir seseorang hanya Allah.
Jadi takdir anak ibu.
Adalah menikah dengan seorang nabi.
Kamu itu gak perlu takut.
Semua ini sudah takdir dari Allah.
Asep! Asep! Kamu jangan
Berlagak suci untuk menutupi bisnis cabul kamu.
Abi keluar, Abi.
Ada apa sih kamu?
Kalau kamu tidak keluar,
Kami akan masuk dan menghancurkan padepokan ini.
Hei, siapa yang berani melawan Yang Mulia?
Kalian berhadapan dengan kami.
Tatang, kalian bukan musuh kami.
Kalian hanya orang-orang sesat yang dibutakan oleh ajaran sesat.
Sampai mati pun kami akan membela Yang Mulia.
Sepertinya aku harus membuang kamu dari padepokan ini.
Karena kamu selalu saja mengganggu ritualku.
Demi Allah, aku akan mengatakan ke semua orang.
Aku akan mengatakan semua kebejatan-kebejatan kamu.
nabi sya nabi sya tunggu

Kavita, kamu tidak akan bisa lepas dari saya. Kamu tidak akan bisa menghancurkan aku.
Allah pasti akan membela orang-orang yang benar.
Kamu jangan menghalangi kami.
Sekarang kamu percaya bahwa Tuhan bersama kamu.
Kamu pikir kamu kuat melawan aku sekarang?
Hah? Sudah kuat begitu?
Ya Allah, selamatkan aku.
Bukan untuk diriku sendiri.
Aku ingin mengungkapkan kebenaran supaya orang-orang tidak tersesat.
Mau lari ke mana kamu?
Sekarang kamu sudah tamat untuk menjadi istri yang durhaka.
Kamu tidak akan bisa lepas dari bisa.
Kamu tidak ada jalan lagi untuk lari selain kematian.
Kamu jangan senang dulu.
Semua kelakuanmu yang bejat pasti akan terungkap.
Iblis berkedok manusia. Jangan sok suci kamu. Kami semua di sini sudah tahu kebejatan padepokan kamu.
Allah yang mentakdirkan saya berada di sini.
Dan Allah juga lebih tahu penduduk kampung di sini.
Setiap ada kekacauan.
Allah pasti menurunkan.
Orang yang bisa mengatasi semuanya.
Jangan pernah berharap kalau kamu bisa mengajarkan semua ajaran sesat kamu ke di desa ini.
Dengar kalian semuanya.
Untuk menguji kebenaran itu,
Saya akan berjalan dia.
Badan saya sama kaki saya akan terbakar habis.
Tapi kalau tidak,
Saya bukan seorang pendusta agama.
Kita buktikan sama-sama.
Baik, kalau begitu saya akan buktikan.
Kalau saya ini bukan pendusta agama.
Saya akan berjalan di bara api yang panas ini.
Apalagi yang harus saya buktikan kalau saya ini bukan pembawa ajaran agama sesat.
Kekuatan kamu bukan dari Allah, Asep.
Tapi dari setan.
Kalian pergi dari sini.
Dan jangan ganggu padepokan saya.